Protes pro-demokrasi Hong Kong telah berubah menjadi kekerasan sejak bulan Juni lalu.
Hingga saat ini aksi unjuk rasa pro demokrasi di Hongkong belum juga selesai.
Awal muncul sejak bulan Februari, unjuk rasa pertama di bulan Maret dan massa terus turun ke jalan.
Hingga hari ini massa mendesak agar Hongkong melepaskan diri dari Tiongkok.
Kita akan bahas perjalanan panjang aksi pro-demokrasi Hong Kong.
Malam hari ini seperti apa perjalanannya?
Mungkin Anda belum terlalu familiar dengan kasus-kasusnya.
Ya, kita lihat ini dimulai dari bulan Februari 2019.
Pertama adalah Biro Keamanan Hong Kong, HK di sini menyebut disingkat, menyerahkan draft dokumen usulan amandemen Undang-Undang Ekstradisi.
Apa yang terjadi?
Jadi selama ini, jadi dengan amandemen undang-undang ekstradisi ini.
Siapa pun yang kemudian ditahan atau terlibat permasalahan hukum di Hong Kong.
Bisa diekstradisi ke mana pun.
Ke mana pun negara, termasuk warga asing akan bisa diekstradisi ke negara.
Asalnya. Termasuk juga yang ditakutkan oleh masyarakat Hong Kong saat ini adalah salah satunya diekstradisi ke Cina daratan.
Maret 2019 kemudian ribuan orang berunjuk rasa menolak usulan amandemen Undang-Undang Ekstradisi.
Mulai bergulir terus hingga 3 April 2019, pemimpin Hong Kong Carrie Lam, ini dia Carrie Lam,
Memperkenalkan, secara resmi memperkenalkan amandemen Undang-Undang Ekstradisi.
Di sinilah kemudian pergerakan semakin nyata dan terus bergulir.
Tiap harinya. 28 April ada puluhan ribu orang berunjuk rasa menuntut pembatalan RUU ekstradisi.
Kemudian tanggal 11 sampai 14 Mei 2019 ada pertikaian di dalam ruangan lembaga legislatif Hong Kong.
Ada pertikaian antara anggota pro demokrasi dan loyalis China.
Dan di sana terjadi perdebatan soal perlu tidaknya RUU ekstradisi ini dibawa atau dibahas.
Dan kemudian 24 Mei
Uni Eropa mengeluarkan nota protes demarche.
Dan tidak hanya Uni Eropa saja sebenarnya sudah menyampaikan nota protes.
Amerika Serikat sudah memberikan peringatan bahkan di awal pada saat draft ini baru dikumpulkan.
Amerika Serikat sudah menyatakan ketidaksetujuannya dengan apa yang terjadi di Hong Kong.
Kita lihat kemudian pergerakannya seperti apa.
Mulai sejak Juni, 4 Juni sampai 13 Juni 2019, unjuk rasa terus terjadi.
Jadi unjuk rasa sempat melibatkan.
Pelajar, alumni, staf, orang tua siswa, sempat ada 10.000 siswa turun ke jalan, guru juga turun ke jalan.
Ada 3.000 advokat turun ke jalan di bulan Juni ini.
Dan demonstrasi melibatkan hingga 1 juta orang.
Dan kemudian sudah terjadi bentrokan-bentrokan antara polisi dan demonstran sejak tanggal 9 Juni.
Dan kemudian otoritas Hong Kong 13 Juni menutup.
Kantor pemerintahan.
Ini yang kemudian dilihat sebagai alarm yang membahayakan bagi pemerintah Hong Kong.
Makanya 14 Juni, pemimpin tertinggi Hong Kong Carrie Lam mengatakan menunda pembahasan RUU ekstradisi.
Tapi ternyata publik, masyarakat Hongkong, warga Hongkong masih sangat belum puas tentang ini.
Masih terus melakukan unjuk rasa.
Sampai 28 Juni, pendemo bahkan mengepung kantor polisi dan juga pusat-pusat pemerintahan.
Merasa terdesak pemimpin.
Pemimpin Hong Kong merasa terdesak.
Kemudian Juli 2019 demonstrasi terjadi di peringatan 22 tahun penyerahan Hong Kong dari Inggris ke China.
Kemudian ada juga puluhan demonstran yang ditangkap.
Nah, kemudian kita lihat pergerakannya bagaimana.
Tapi masih ada keinginan dari pemerintah Hongkong untuk hanya sekedar menunda pembahasan RUU ekstradisi ini.
Ya, kita lihat.
Agustus 2019 ada ribuan PNS turun ke jalan, kemudian bandara ditutup.
Ya, ada ribuan PNS turun ke jalan, bandara ditutup.
Anda mungkin lihat pada saat itu ada sekitar 7 hari berturut-turut bandara di Hong Kong lumpuh, ada.
Ada dua terminal yang ditutup yang dikuasai oleh pendemo.
Dan akhirnya ada ratusan penerbangan dibatalkan di bandara tersibuk di dunia.
Polisi juga kemudian menangkap ratusan orang.
Pemimpin Hong Kong akhirnya membatalkan RUU ekstradisi.
Tidak hanya pembahasannya, tapi RUU-nya dibatalkan.
Tapi ternyata pengunjuk rasa masih belum puas.
Pengunjuk rasa sudah kadung kecewa dengan pemerintahan Carrie Lam.
Dan mereka meminta Carrie Lam untuk mundur dari jabatannya sebagai pemimpin tertinggi Hong Kong.
Tapi Carrie Lam tidak mau.
Akhirnya terus terjadi unjuk rasa 6 hingga 16 September.
Demonstrasi terjadi lagi.
Aktivis pro-demokrasi bergerilya ke Amerika Serikat, ke Jerman, ke Taiwan.
Ke Taiwan, ia meminta bantuan, meminta dukungan.
Agar Hong Kong bisa terlepas dari Tiongkok.
Kemudian sempat bertemu dengan salah satu pejabat di Jerman.
Yang kemudian juga menyebabkan kekecewaan.
Dan membuat hubungan Jerman dan China menjadi semakin memanas.
Sempat beberapa hari terjadi.
Ya, kita lihat sekarang.
Ini dia yang terjadi sejak bulan Oktober.
Demonstrasi terus terjadi.
2 hari sekali terus terjadi.
Polisi kemudian menangkap dan juga menembak sejumlah pendemo.
Videonya banyak sekali bertebaran di Twitter dan juga di Instagram.
Bahkan polisi juga sekarang sudah tidak segan untuk menembak perempuan.
Ada perempuan hamil kemarin ditembakkan gas air mata.
Kemudian ditekan ke lantai.
Dan kemudian menimbulkan kemarahan publik.
Dan November 2019 hingga saat ini pengunjuk rasa pro demokrasi.
Terus menantang pemerintah Cina.
Dan aksi semakin banyak dan dilakukan pada hari kerja.
Jadi saat ini pengunjuk rasa pro demokrasi.
Taktiknya adalah berunjuk rasa setiap hari.
Dengan jumlah yang banyak.
Di titik-titik yang terpisah.
Karena memanfaatkan kelemahan polisi.
Polisi sejauh ini kalah jumlah.
Tapi memang menggunakan peralatan yang sangat canggih.
Jadi itu perkembangannya sejauh ini.
Dan bagaimana awal mula dari unjuk rasa yang berkembang di Hong Kong.
Yang semakin kondisinya semakin mencemaskan hingga saat ini.